Halo semua, selamat siang. Terima kasih sudah kembali bergabung bersama CNN Indonesia TV.
Kali ini saya Yudi Yudawan akan memandu live pada siang hari ini.
Kenapa biasanya dari jam 14 tapi kali ini kita maju di jam 13?
Karena ada narasumber saya yang jauh dari negeri Ratu Elizabeth dari Inggris sana.
Yang akan berbincang bersama saya nanti selama 30 menit.
Nanti kita akan berbincang bersama Mas Rudi.
Halo Rudy, terima kasih sudah join.
Sepertinya Rudy sudah request ya untuk live bersama saya.
Bagaimana ini kita nanti akan berbincang.
Karena sementara ini kita pasti viral sekali sebelumnya adalah narasumber saya kali ini, Indra.
Yang memang sudah menjadi talk of the town karena tergabung dalam satu dari ratusan peneliti.
Dari Oxford University di Inggris sana yang sedang mengembangkan vaksin COVID-19.
Nah, teman-teman akan mendengar seperti apa sih?
Berbagi pengalaman dari Indra, saya biasanya memanggil Indra, rekan saya satu ini.
Yang memang nantinya akan berbincang terkait dengan bagaimana sih seluk-beluk untuk mendapatkan vaksin COVID-19.
Kemudian juga apa sih pertimbangannya dari Indra sendiri untuk bergabung dengan tim COVID-19 di Oxford University.
Sembari menunggu Indra bergabung bersama saya, nanti kita akan berbincang bagaimana sebenarnya perkembangan daripada.
Nah, teman-teman pasti semua sudah penasaran sebenarnya sejauh mana sih perkembangan pengadaan vaksin COVID-19.
Semua negara di seluruh penjuru dunia sepertinya sekarang sudah hand by hand, sudah berjibaku untuk segera mengembangkan vaksin COVID-19.
Tidak hanya negara kita, tapi juga ada negara seperti Amerika Serikat, Inggris, kemudian juga ada dari negara Rusia.
Bahkan China sendiri ataupun Tiongkok dan juga Indonesia akan bergabung untuk
Menggunakan.
Bagaimana sih menyelesaikan virus yang saat ini menjadi pandemi tidak hanya di puluhan negara, bahkan sudah ratusan dan sudah mengorbankan.
Halo Indra, apa kabar? Selamat pagi waktu London ya.
Ya, baik-baik Mas.
Ya, di situ pagi sekali berarti ya. Terima kasih sudah bergabung nih.
Iya. Nah, ini mungkin di sini sudah jam 1.30 hampir ya, kalau di sana baru jam 7.30 ya.
Mungkin saya panggilnya Indra ya, lebih enak Indra ya.
Atau Rudy biasanya?
Indra boleh cerita sedikit nggak backgroundnya?
Mungkin teman-teman sudah banyak ngepoin nih CV-nya Indra karena udah viral banget ya itu beberapa waktu lalu videonya sebagai tim dari pengembang vaksin COVID-19 di Oxford University.
Mungkin Indra bisa sedikit kasih background Indra ini.
Dulu kuliah di mana, kemudian sekarang lagi ambil kuliah apa.
Teknologi. Kemudian saya sebelumnya saya beliau itu meskipun misalnya.
Tapi penelitian.
Itu lebih.
nah ada juara
misalnya misalnya itu baru baru situ umrah
2014 lalu, 2018.
Oke, Indra, ini audionya masih agak sedikit kurang jelas di pendengaran saya, mungkin juga di.
Netizen. Mungkin agak terlalu jauh kali ya Indra ya. Atau gimana? Oke. Jadi Indra ini dulu S1, S2 di ITB.
Yap. Oke, ambil jurusan apa? Biologi, biotechnicals? Dulu S1 saya ambil mikrobiologi nih. Oke. Ya, Memang dari
Kecil sudah tertarik di bidang ya saintis seperti itu atau gimana sih, Indra? Sebenarnya minatnya baru muncul ketika SMA. Jadi saya waktu SMA itu waktu itu masih zaman PTN, ujian ujian cari negara yang dilakukan negara. Saya waktu itu milih antara
Oke, nah ada background dari keluarga juga mungkin yang bergerak di bidang.
Scientist ataupun ayah, ibu, atau memang Indra sendiri nih yang tertarik di bidang biologi seperti ini?
Kita bidangnya sebenarnya beda-beda, Mas. Ayah saya guru pendidikan dasar.
Jadi ayah saya guru SD, sedangkan ibu saya entrepreneur.
Saya punya kakak dan kakak saya itu dia memang jurusannya lebih ke arah IT atau komputer.
Jadi kita memang, saya tidak ada background dari latar belakangnya.
Itu kan ya, masuk di bidang saya.
Gitu. Jadi ya ini.

Beberapa teman gak terlalu suka sekali ilmu sains ya, karena kan susah gitu ya, biologi, kimia, fisika.
Matematika. Kemudian kalau kamu sendiri memang dari SMP SMA mungkin tertarik ya ilmu exact.
Seperti itu ya? Saya tertarik karena gambarnya bagus, Mas, sebenarnya. Jadi waktu saya masih SMP, kakak saya kan sudah SMA, saya sudah
Kadang saya sering-sering lihat buku-bukunya kakak saya juga jurusan IPA dan ternyata gambarnya bagus-bagus. Kadang saya nggak ngerti itu gambar apa, cuman seneng aja dengan lihat gambar.
Oke, tapi sudah ada basic ya, karena memang satu ada minat, kemudian juga pernah beberapa.
Kali ikut competition ya, meskipun tadi mungkin beberapa beberapa juga tidak selamanya.
Mendapatkan achievement dengan award ya seperti itu. Lalu kalau di Inggrisnya sendiri sudah tahun
Keberapa? Kemudian sekarang Indra ambil jurusan apa ini, Indra? Ini tahun kedua saya nanti.
Per September saya akan masuk tahun ketiga. Jadi saya mengambil jurusan clinical medicine. Clinical medicine.
Itu salah satu jurusan di bawah divisi Medical Science, merupakan salah satu medical divisi paling besar di University of Oxford. Jadi di bawah clinical medicine itu sebenarnya di sini tuh ada jurusan medical.
program saya disini empat tahun
Lama nih untuk gelar PhD? 3-4 tahun ya atau? Program saya di sini 4 tahun, tapi dengan COVID itu saya mestinya mungkin saya masih bisa dengan tepat waktu.
Kemarin project saya itu.
Jadi saat ini saya masih double job.
Dan mengerjakan tesis saya.
Kalau bicara mengenai keterlibatan Indra.
Di tim Oxford sini ya.
Tim peneliti untuk menemukan.
Prosedurnya seperti apa?
Semua orang yang study di sana.
Dengan jenjang PhD boleh apply.
Ataukah memang ada.
Technical misalkan direkomendasikan.
Dari pihak kampus.
Ataukah memang open open open apa?
Jadi di departemen saya itu.
Ada PhD student.
Memang project ini awal mulanya bukan.
Sebagaimana yang saya sudah bilang sebelum-sebelumnya.
Ini awal mulanya dari salah satu grup.
Yang bernama Emerging Pathogen Disease Group.
Mereka mengembangkan vaksin buat COVID di awalnya.
Pada saat mau masuk ke uji klinis.
Mereka membutuhkan jumlah orang yang sangat banyak.
Karena kita tahu kita akan merekrut ribuan.
Orang, kemudian sampel.
Harus diproses banyak.
Dari produk ini.
Kalau secara skill.
Karena kita memang.
Untuk nasabah.
Skill yang kita punya.
Tapi mungkin ada.
Satu orang yang punya.
Satu orang lagi.
Fokus di tersebut. Nah,
Analisis antibodi ini.
Dia digunakan untuk.
Riset saya juga.
Di posisi tersebut.
Seleksi terlebih dahulu ya.
Enggak, sebenarnya tidak ada seleksi.
Karena tidak semua orang.
Untuk mengerjakan proyek lain.
Orang.
Juga sangat tinggi.
TB, ada yang HIV, ada orang yang
Yang saya miliki.
Kalau Anda katakan.
Butuh waktu ya.
Butuh orang yang
Tidak hanya pikiran.
Bagi waktunya gimana?
Di satu sisi.
anda juga punya tanggung jawab
Harus dipelajari.
Untuk kuliah di
Kita tidak ada.
Kelas sama sekali.
Di akhir tahun ketiga.
Jadi lebih ke arah.
Adalah final defense.
Saya tidak ada.
Terus saya belajar tentang.
saya tidak ada
Karena kita dianggap.
Udah punya basic.
Dan kita langsung.
Terjun ke dunia.
Course yang kita.
Pandemik ini saya lebih banyak waktu saya untuk reanalisis data saya kembali karena saya tidak bisa melakukan sekolah harian saya, jadi saya kebanyakan melakukan analisis data saya di rumah. Nah, ketika masuk ke COVID, otomatis saya bisa kembali ke lab. Jadi memang ekstra ekstra time buat saya untuk mengerjakan hal yang berbau saintifik karena siang harus bekerja di lab, kemudian malam saya harus reanalisis data atau desain eksperimen kembali atau mulai menulis tesis saya.
Jadi memang ya, tapi saya senang sih melakukan itu.
Ada waktu saya yang ambil waktu bebas saya, tapi saya.
Ya, ini Indra, kalau saya riset sedikit ya, ternyata tidak mudah kan menemukan vaksin. Bahkan ada beberapa penyakit yang disebabkan oleh virus sampai sekarang belum ada vaksinnya gitu, kayak HIV segala macam ya.
Dan untuk vaksin dari COVID-19 sendiri kalau saya tadi baca itu ada yang disebut preklinis, kemudian uji klinis, kemudian ada fase 1, 2,
Indra mungkin sudah dengar ya kalau di Indonesia sudah mau masuk ke fase 3 nih uji coba.
Sebuah perusahaan bioteknologi dari Tiongkok.
Kerjasama dengan pemerintah Indonesia rencananya dalam waktu dekat akan segera menyebar ke beberapa relawan untuk dilakukan fase ketiga.
Nah, kalau Indra selaku peneliti, ilmuwan juga melihat seperti apa sih perkembangan dari penemuan vaksin sendiri untuk COVID-19 di Indonesia maupun di dunia?
Memang proses pengembangan vaksin itu tidak mudah, Mas. Itu merupakan proses yang cukup serius atau cukup memakan waktu, cukup makan energi.
Dan rentan sekali dengan kegagalan. Jadi memang ya sangat sangat sangat sulit ya, Mas.
Saya cukup amazed dengan usaha-usaha para saintis di dunia ini karena mereka saling bahu untuk bisa mengembangkan vaksin.
Kita sharing informasi. Dan yang biasanya vaksin itu takes time, biasanya uji klinis itu untuk sampai masuk uji klinis itu biasanya sudah klinis.
Itu sangat lambat.
1 atau 2.
Tahun kita bisa lakukan hanya dalam waktu beberapa bulan karena memang kita kerjanya cukup ekstensif.
Dan semua administrasi atau semua prosedur itu memang untuk COVID ini diprioritaskan.
Jadi itu juga kita mendapat.
Seperti itu. Nah, ya tadi terkait.
Ya, kalau Anda melihat sendiri gimana perkembangannya?
Sepertinya masif sekali ya udah sampai uji.
Iya, jadi kalau kita lihat di draft landscape WHO itu memang ada ratusan kandidat vaksin.
Tapi yang baru masuk uji klinis itu sekitar 20 atau 30.
Dan itu juga di berbagai step, ada yang masih fase 1, fase 2, fase 3.
Beberapa kandidat memang secara timeline dia lebih advance.
Tetapi bukan berarti dia memiliki efektivitas yang lebih baik.
Karena sampai saat ini dari 20 atau 30 kandidat yang sudah masuk uji klinis, itu belum ada satu kandidat pun yang mempublikasikan data efikasi.
Kalau kita lihat di paper-paper yang sudah dipublish, data yang baru dipublish itu baru data safety, data keamanan dari vaksin tersebut, dan data imunogenicity.
Atau data di mana vaksin tersebut bisa mengurusi ini.
Nah, tetapi apakah vaksin itu digunakan bisa memberi proteksi?
Itu belum ada data yang dipublikasikan.
Makanya baik Oxford ataupun Sinovac ataupun kandidat vaksin lainnya yang sudah masuk ke fase 3, itu tujuan studinya adalah untuk melihat efikasi dari vaksin tersebut.
Seberapa banyak sih orang yang bisa terproteksi dari vaksin tersebut.
Ya Indra, ini kalau kita lihat kan tadi Anda katakan memang proses yang masih panjang tapi dibikin instan karena kebutuhan yang sangat mendesak ya, urgensinya begitu tinggi.
Lalu tadi Anda lihat.
Saat ini beberapa data yang dihasilkan uji coba klinis dari fase 1, 2, 3 itu masih belum signifikan sebenarnya.
Tetapi sebenarnya yang paling susah itu sebagai Anda peneliti apa yang di variabel mana ini untuk menemukan apakah itu untuk awalnya untuk antigen, kemudian juga pengujian virus, ataupun juga sudah memasuki sampel yang orang dibagi ke fase 3.

sebenarnya hasil dari fase satu dua tiga itu tidak ada
Itu bukan signifikan.

itu bukan signifikan
semua fase diujikkan sangat sangat penting
Sangat penting.
Dan hanya saja memang ada prioritas.
jadi kita tidak boleh merekrut koneksi vaksin tersebut dahulu sebelum keamanan vaksin ini sudah terbukti

Dahulu sebelum keamanan vaksin ini.

dulu sebelum keamanan vaksin ini sudah terbukti jadi kalau kita kembali lagi ke

Tidak bisa merekrut orang banyak untuk melihat efikasi.
Efikasi itu keefektivitasannya. Karena untuk melihat efektivitasannya itu.
Memerlukan orang yang banyak, tapi kita tidak bisa merekrut langsung orang banyak.
Sebelum vaksin ini terbukti aman. Jadi keamanan juga sangat penting.
Imunogenisitas juga penting, kenapa? Karena kita ingin vaksin kita bisa menginduksi.
Meskipun belum tahu bahwa respon imun yang dihasilkan itu bisa memberikan.
Proteksi atau tidak. Gitu. Kalau misalnya dari awal vaksinnya tidak bisa memberikan respon.
Omikron berarti memang vaksin itu tidak bekerja. Jangankan memberikan proteksi,

Itu. Nah, jadi itu merupakan hal yang penting.
Biasanya di fase 2 itu kita mulai mengeksplorasi.
Lebih dalam si respon imun tersebut. Nah, di fase 3 itu yang paling penting.
Karena untuk melihat keefektivitasan dari vaksin tersebut. Apakah orang
Divaksinasi bisa terproduksi atau tidak. Misalkan kita katakanlah suatu
Nah, ini kalau di fase 3 kan rencananya ada ribuan orang menjadi relawan ya.
Bahkan Gubernur Jawa Barat juga Kang Emil gitu mau nih jadi relawan gitu untuk yang Sinovac.
Sendiri di Indonesia. Nah, dari ribuan orang tuh kalau secara technically-nya mereka nanti akan
Direview selama beberapa waktu sehingga nanti mendapatkan license atau approval dari.
Pemerintah ataukah memang tadi pengujian ini hanya dilihat beberapa hari atau bagaimana ya?
Secara teknis mungkin saya pribadi masih belum terlalu ngerti.
Jadi secara teknis ketika orang itu sign up buat volunteer, mereka biasanya akan mengisi kuesioner.
Kemudian tentang medical status mereka.
Identitas mereka seperti itu. Kemudian mereka juga akan dilakukan screening.
Screening tersebut untuk melihat apakah orang-orang yang menjadi volunteer ini.
Karena kan salah satu syarat utamanya adalah orang yang sehat ya Mas.
Kemudian dilihat juga status biokimia darahnya seperti apa.
Jadi mereka akan dianjurkan perawatan terlebih dulu sebelum mereka diberikan vaksin.
Jadi jika ada orang yang misalnya khusus juga kalau di kami ada.
Protokol untuk melihat apakah orang tersebut sudah pernah terpapar SARS-CoV-2 atau
Belum. Mungkin di Indonesia juga akan menggunakan sistem yang sama untuk screening orang-orang.
Yang belum terkena SARS-CoV.
Itu dia akan dilihat juga apakah orang ini sudah terkena SARS-CoV-2 atau belum.
Jika sudah mungkin tidak eligible untuk clinical trials.
Jika belum, akan masuk ke fase berikutnya.
Kemudian sebelum clinical trial dimulai, mereka akan mengetik form consent atau kesediaan.
Mengikuti trial, kemudian akan dijelaskan secara rinci trial ini seperti apa.
Tujuannya apa, benefit apa yang akan didapat, benefit apa yang tidak akan didapat.
Keuntungan apa yang tidak akan didapat.
Timeline untuk pengambilan sampel seperti itu.
Nah, ketika semua proses administrasi sudah selesai, uji klinis dimulai.
Kemudian kalau kita
Ini divaksinasi.
Divaksinasi oleh kandidat vaksin atau placebo.
Karena kan ini vaksinnya uji studi klinisnya biasanya itu blinded.
Kita tidak tahu kita dapat vaksin apa. Apakah
Vaksin untuk SARS-CoV-2 atau placebo.
Entah itu hanya WFI atau vaksin lain yang tidak ada hubungannya dengan SARS-CoV-2 ini.
Nah, kemudian setelah divaksinasi, kita ada schedule untuk kembali ke sini.
Ke klinik untuk diambil sampelnya.
Itu bisa per 7 hari atau hari ke-7, hari ke-30, hari keberapa, hari keberapa.
Itu tergantung dari desain studinya.
Setiap desain studio sangat beda-beda.
Tergantung dari vaksinnya sama objek apa, sama objektif apa yang ingin didapat.
Seperti itu, Mas.
Jadi sebenarnya clinical trial ini proses yang panjang.
Clinical trial satu-satu sendiri pun kalau misalnya diselesaikan hingga follow up,
Itu bisa selesai, baru bisa selesai tahun depan.
Tapi dengan proses akselerasi, kita bisa mendapatkan interim data hingga time point yang kritikal.
Sehingga kita bisa masuk ke fase uji klinis fase 2 dan fase 3.
Sebenarnya fase 1 dan 2 nya tadi ketika kita follow up sampai selesai, sampai time point terakhir.
Itu baru selesai tahun depan.
Oke, berarti ini tadi Indra katakan ada beberapa prosedur yang dibikin lebih compact ya.
Karena memang kebutuhan urgensi.
Tapi kalau saya sempat riset ini, tolong dikoreksi kalau saya salah.
Untuk vaksin Ebola sendiri katanya tidak diuji coba ke manusia.
mengingat apakah berarti
Mengingat apakah benar atau tidak ya.
Karena memang dampaknya itu cukup besar terhadap kondisi fisik seorang ketika diuji coba untuk virus anti Ebola waktu itu. Nah,
Kalau untuk COVID-19 sendiri ini, apakah memang prosedurnya sama seperti halnya virus-virus lain, antivirus lain yang sudah ditemukan?
Ataukah memang dengan kondisi yang instan ini apakah justru lebih beresiko nantinya gitu?
Karena lebih dipercepat nih step-stepnya gitu.
Untuk dalam kondisi low.
Jadi meskipun pengembangan kanker itu mendapatkan jalur akselerasi.
Kita tidak mengorbankan sama sekali faktor keamanan ataupun faktor imunogenitas dan efikasi.
Faktor itu tetap menjadi penting.
Apa yang dapat diakselerasikan adalah pertama dari proses administrasi tentu saja.
Itu menjadi lebih cepat.
Kemudian juga dari masa studi.
Itu kita bisa melakukan program studi, Mas.
Yang biasanya sebelumnya itu harus dilakukan secara sequential.
Siang, misalnya pas satu buku sampai beres, berarti satu itu mungkin memakan waktu sekitar satu.
Tahun. Yang kedua itu 1 sampai 1.
Tahun, berarti kita harus menunggu 3,5 tahun untuk satu kedua.
kemudian tiga lima tahun kedua
berarti lima lima tahun
Harus fase atau 2 tahun, berarti 5,5 tahun itu untuk selesai uji klinis.
Sedangkan untuk kondisi emergency seperti ini, kita bisa melakukan secara overlap, Mas.
Saya bilang tadi dari uji klinis fase 1 tahun tadi.
Jadi sebenarnya ada time point kritikal yang di awal.
Yang kita bisa melakukan analisis secara ekstensif nih.
Jadi ketika endpoint itu sudah tercapai, kita bisa mengajukan untuk fase 2.
Nah, di situlah akselerasinya terjadi.
Seperti itu. Jadi tidak ada sama sekali faktor yang dikorbankan untuk bisa mempercepat keberadaan vaksinasi.
Ya, karena dengan kondisi outbreak dan emergency sehingga memang harus sangat cekatan.
Dan sangat sistematis ya untuk melakukan penemuan vaksin ini.
Nah, ini Indra, saya juga penasaran nih.
Katanya kalau virus itu ada jenisnya dari DNA maupun dari RNA ya.
Di mana kalau untuk COVID-19 sendiri RNA ini gampang berubah-berubah gitu kan urutannya.
Sehingga susah banget nih untuk ditemukan vaksinnya dibandingkan dengan yang DNA sendiri.
Kalau pendapat Indra seperti apa?
Ini berpengaruh nggak oleh para peneliti?
Jadi memang virus-virus yang memiliki material genetik berupa RNA.
Itu memang memiliki tingkat mutasi yang lebih tinggi dibandingkan virus DNA.
Karena secara alami virus tersebut tidak mempunyai aktivitas proofreading untuk ketika virus itu bereplikasi.
Jadi dia tidak ada mekanisme perbaikan seperti itu.
Nah, tetapi mutasi yang terjadi ini sangat dilakukan.
Untuk SARS-CoV-2 sendiri, kita bisa bilang beberapa mutasi itu sangat.
Kita harus melihat lagi mutasinya, apakah mutasinya itu sangat berarti atau.
Misalkan genom virus itu puluhan ribu.
Sedangkan mutasi hanya terjadi sekitar 1 atau 10 basa nukleotida di dalam genom virus.
Dan kita juga harus melihat potensinya itu terletak di mana.
Apakah terletak di gen yang mengkode protein yang ditargetkan menjadi vaksin?
Atau mutasinya terjadi di daerah lain.
Dan jika mutasinya itu terjadi di tempat yang ditargetkan sebagai vaksin,
Apakah mutasinya itu sangat berarti atau tidak.
Sangat berat itu di sini maksudnya seperti ini.
Ketika mutasi itu terjadi, bisa jadi asam amino yang dihasilkan itu tidak berubah.
Karena musik itu ada yang di Thailand.
Jadi dan menurut hasil penelitian dari beberapa paper.
Meskipun mutasi ini memang terjadi di virus SARS-CoV-2 ini.
Tetapi dia tidak sangat signifikan untuk pengembangan vaksin SARS-CoV-2 ini. Gitu, Mas.
Oke, nah ini tadi terkait dengan RNA sedikit.
Bukan melenceng ya, tapi coba merelate dengan banyak statement yang beredar di Indonesia.
Bahwasanya virus COVID-19 itu setiap negara, bahkan setiap kota itu berbeda-beda strainnya gitu loh.
Sehingga nanti vaksin itu setiap negara boleh jadi dengan sekarang sudah berpacu ya.
Dengan waktu misalkan ada Amerika, Rusia, Inggris, Indonesia, Tiongkok, semua berpacu.
Apakah nanti akan ada general yang akan ada vaksin yang sifatnya universal?
Sehingga bisa diterapkan di semua negara dengan region yang berbeda-beda.
Baik itu iklim, kemudian juga baik itu strainnya sendiri atau seperti apa gitu.
Untuk bisa menjawab itu tentunya kita perlu studi ya, Mas.
Maka dari itu mengapa.
Baik itu Sinovac ataupun Oxford, itu melakukan studi di luar negaranya masing-masing.
Jadi seperti UK kita melakukan studi klinis di Brazil, South Africa.
Kemudian Sinovac juga melakukan studi klinik di Brazil, Cek, Indonesia, terus kemudian.
Di salah satu di Asia Selatan, saya lupa nama negaranya apa.
Itu kita bisa mengetahui apakah vaksin ini bisa digunakan secara universal.
Tanpa ada boundaries race ataupun iklim.
Mungkin kita juga gitu.
Jadi saya belum bisa menjawab apakah satu kandidat vaksin bisa dipakai seperti universal atau tidak.
Dan terkait dengan tren virus, sebenarnya saya kurang bisa menjawab terkait evolusi dari virus.
Karena saya belum mendalami.
Tetapi saya sebutkan tadi, jika memang ada mutasi yang terjadi pada, belum tentu mutasi yang terjadi pada virus tersebut bisa mempengaruhi vaksin yang dikembangkan.
Oke, berarti ini masih harus melihat beberapa studi kasus ya.
Karena memang tidak serta-merta misalkan kita mengatakan oke, dari race tertentu akan berpengaruh terhadap keganasan daripada virus ataupun daripada COVID-19 SARS ini sendiri ya.
Indra, sedikit ke.
Kehidupan pribadi nih ya di sana.
Bagaimana sih kehidupan sebagai seorang saintis ilmuwan di Oxford gitu ya?
Apakah memang se-hectic yang mungkin saya pribadi bayangkan?
Mungkin teman-teman yang menyaksikan live kali ini setiap hari itu di lab, baca literaturnya banyak banget, uji coba gagal, takut beresiko.
Di satu sisi mungkin ada apa namanya, ada deadline, ada sesuatu yang sifatnya membuat stres.
Apa ini yang menarik mungkin bisa dibagikan?
Kalau membaca literatur atau paper itu memang sudah menjadi kebiasaan semua para saintis kali ya, Mas.
Karena memang dari situ kita bisa melihat literatur apa yang kita bisa gunakan, referensi apa yang kita bisa gunakan.
Itu penelitian kita, kemudian hasil apa yang sebenarnya sudah pernah didapat.
Dan kita tidak ingin merepeat eksperimen yang sama.
Gitu, Mas. Cuman di Ansor ini bedanya kadang waktu tahun pertama saya merasakan yang namanya imposter syndrome.
Jadi karena orang yang itu adalah orang yang hebat, mereka punya skill yang jago-jago.
Kemudian juga ketika kita berdiskusi seperti, wah ternyata banyak sekali hal yang saya belum tahu.
Jadi saya kadang suka minder.
Tapi setelah masuk tahun kedua, tahun ketiga, mereka sebenarnya berdiskusi tersebut karena memang tujuannya ingin menggali lebih dalam seperti itu.
Saya juga berpacu untuk, oh ya, saya juga harus mendalami lebih dalam apa yang memang saya pengen kerjakan seperti itu.
Dan juga saya harus berpikir secara holistik. Terus.
Misalnya meskipun saat ini saya tidak menggunakan metode tersebut, mungkin saya akan menggunakan metode tersebut.
Suatu saat nanti sehingga tidak ada salahnya saya belajar hal yang baru seperti itu.
Terus riset di sini translasi karena kenapa? Karena.
Teknologi itu sangat gampang.
Maksudnya kita bisa berkolaborasi dengan.
Dengan universitas mana saja.
Mau, asalkan keduanya mau.
Dan juga kita memiliki kesempatan untuk exposure di experience yang seperti saya alami sekarang ini.
Terlibat di penanganan COVID-19.
Jadi banyak sekali opportunity yang saya bisa dapatkan tersebut.
Ketika nama Anda viral nih di Indonesia ya.
Dalam 1-2 minggu ini, wah videonya tuh semua orang pada ngeliat, ini siapa sih orang Indonesia gitu.
Menjadi bagian dari tim scientist yang di Oxford University juga.
Lalu apa yang Anda, apa reaksi Anda pertama seperti apa sih dengan kondisi ini?
Maka memang wah gue jadi terkenal nih, follower pasti makin banyak ya gitu.
Secara tanggung jawab moral juga mungkin jadi lebih besar karena orang makin mengerti Anda, mengenal Anda.
Iya, jadi sebenarnya ini waktu itu waktu rekan saya, waktu itu sharing tentang paper saya ini di grup.
Kemudian salah satu rekan saya meminta izin untuk mengepostnya di Twitter.
Dan saya rasa tidak ada salahnya untuk mempublish hasil riset kami.
Sehingga orang-orang bisa tahu.
Saya tidak berpikir bahwa ini akan menjadi viral karena.
Ya, saya tidak memiliki, tidak kepikiran akan seperti itu.
Yang saya takutkan adalah.
makanya akan di nantikan menjadi over expected
Over expectation.
Maksudnya dan juga saya tidak ingin.
Hal ini menjadi euforia bagi masyarakat.
Terutama dalam pengembangan vaksin.
Saya tidak ingin kayak dengan euforia perkembangan platform.
Sehingga masyarakat lupa akan precaution, akan measurement.
Yang sudah diterapkan oleh pemerintah.
Cuci tangan, physical distancing.
Karena beranggapan oke, bentar lagi.
Ada. Tapi sebenarnya dalam kenyataannya.
Sangat panjang dan sebenarnya transmisi virus itu belum selesai.
Jadi pandemi ini belum selesai.
Jadi kita harus tetap waspada.
Saya takut takut.
Hal ini malah akan membuat masyarakat.
Iya, jadi justru kayak ada pressure.
Sudah sampai fase.
Itu padahal sebenarnya tadi Indra katakan.
Di awal-awal belum sesederhana itu ya.
Karena memang masih banyak sekali uji coba yang.
Harus dikembangkan dan juga harus dipertanggungjawabkan.
Karena ini terkait dengan virus yang menjadi salah satu solusi mungkin ya.
Dalam artian untuk mencegah penyebaran COVID.
Nah, Indra, kalau Anda sebagai ilmuwan di sana ya,
Ini kan semua berpacu dengan waktu nih.
Semua harus segera ketemu nih si vaksinnya.
Para ilmuwan-ilmuwan di situ tuh ada pressure gak sih?
Maksudnya di lab itu kalian masih chill, masih fun, masih suka bercanda.
Atau kan bener-bener nerd gitu di depan tabung-tabung gitu, seperti apa mungkin? Kita.
Kita bekerja seperti biasa, Mas.
Karena kita bekerja di sini sangat sangat result oriented. Meski
Karena kita paham bahwa untuk menghasilkan sesuatu yang bagus.
Prosesnya juga harus bagus karena sudah paham seperti bagaimana.
Jadi kita bekerja seperti mana biasanya.
Sesuai dengan protokol yang ada.
Tidak melenceng, tidak dicampur-campurin.
Jadi ya seperti itu.
Kemudian juga paling di lab kita tetap masih bercanda-bercanda.
Kita masih tetap membahas, aduh maaf, kita masih membahas tentang kebijakan-kebijakan politik.
Di beberapa negara.
Kayaknya bisa lebih bagus Ya mungkin. pada ketawain gitu.
Bisa lebih bagus daripada itu.
Kemudian kita juga membahas tentang.
Publikasi-publikasi riset dari kandidat lain.
Kita banyak seperti itu kita bisa ini.
Iya, ini kalau Indra pasti mendengar ya di Indonesia tuh informasi mengenai vaksin.
Kemudian beberapa hal terkait dengan opini.
Perkembangan penanganan COVID-19.
Ada yang pro, ada yang kontra.
Kemudian juga ada perkembangan tentang vaksin sendiri.
Ada orang yang bisa dalam tanda kutip menyatakan.
Wah, gue ngeluarin nih obat yang bisa dijadikan sebagai antivirus gitu ya.
Tapi kalian sebagai para ilmuwan.
Apa sih yang harus bisa diedukasi kepada kita?
Warga yang sangat menantikan ini.
Karena seolah-olah banyak sekali informasi yang beredar.
Dan bagaimana kita bisa berpikir secara rasionalistis.
Dan juga tapi tetap optimis di satu sisi.
Iya Mas, jadi saya ingin ingin.
Juga sharing bahwa semua obat ataupun herbal yang beredar di Indonesia.
Itu harus terregistrasi di Badan POM.
Jadi jika data sebelum terregistrasi di Badan POM, kita pasti.
itu harus diregistrasi
Orang yang mengklaim bahwa sudah menemukan sesuatu.
Apakah dia sudah melalui protokol yang benar.
Untuk bisa mendapatkan izin edar dari Badan POM.
Jika belum, saya rasa jangan terlalu diambil pikir.
Maksudnya berarti itu mungkin masih ada proses.
Atau mungkin itu bohong seperti itu kan.
Jadi kita tetap harus mencari informasi juga.
Saya juga
Mengapresiasi masyarakat Indonesia yang memang ingin.
Mengetahui lebih dalam terkait update dari semua hal tentang coronavirus ini.
Cuman juga saya ingin memberikan saran untuk tetap selalu double cross check.
Dengan untuk memvalidasi informasi yang didapatkan.
Jika ada satu orang yang memberikan statement seperti itu.
Jika dia sudah divalidasi oleh orang yang memang.
Jadi mungkin kita bisa.
Tersebut benar, namun jika orang yang sekali dosis.
Bisa jadi itu merupakan informasi yang kurang relevan. Baik.
Jadi semua harus berbasis kepada data.
Kemudian berbasis terhadap ilmu pengetahuan dan teknologi.
Serta ada legalitas ya.
Meskipun juga mungkin banyak orang berekspektasi.
Untuk ingin segera sembuh mungkin yang sakit.
Ataupun mungkin terhindar daripada COVID-19.
Indra, terakhir ini sebelum Anda melanjutkan penelitiannya hari ini ya.
Karena jam 8 udah harus selesai nih ya.
Harapan Indra sendiri sebagai apa namanya pemuda Indonesia.
Yang saat ini berada di London, di Inggris, menjadi bagian dari tim Oxford.
Apa Indra yang ingin disampaikan kepada warga Indonesia?
Terutama para pemuda yang juga ingin menjadi seperti kamu.
Dan juga warga Indonesia yang menunggu segera adanya vaksin.
untuk mengatasi covid sembilan belas
Saya titip pesan saja ke masyarakat kita untuk tetap selalu waspada.
Karena pandemi ini belum berakhir.
Memang beberapa regulasi regulasi di Indonesia kita sudah memperbolehkan.
Karena melakukan beberapa aktivitas tertentu.
Tapi juga harus tetap mematuhi protokol-protokol yang ada. Pesan saya.
Tetap mematuhi protokol tersebut karena.
Karena kita, baik pemerintah, stakeholder ataupun masyarakat.
Sama-sama ingin keluar dari pandemi ini segera mungkin.
Jadi mungkin kerjasama antara berbagai pihak itu sangat sangat.
Sangat sangat diperlukan.
Kayak Baik, Indra. Oke, thank you banget buat perbincangannya pagi hari ini.
Waktu London, semangat terus.
Dan intinya bahwasanya semua ilmuwan ini berlomba.
Tapi bukan berlomba mencari siapa yang lebih dulu dapat vaksin.
Tapi bagaimana mengatasi pandemi ini segera.
Tidak hanya sekedar mengedepankan arogansi ya dari masing-masing negara.
Dari masing-masing ilmuwan juga.
Dan juga kita warga yang masih terkena imbas dari pandemi ini.
Harus tetap taat pada protokol COVID-19.
Physical distancing, pakai masker.
Jaga kesehatan sambil menunggu para ilmuwan seperti Anda.
Segera menemukan vaksin ya untuk mengatasi problem COVID-19.
Terima kasih Indra untuk berbincang-bincangnya pagi hari ini.
Langsung dari Inggris ya.
Dan selamat kembali berjuang dan belajar untuk memberikan yang terbaik.
Sampai jumpa, Indra. Thank you.
Thank you.
Ya, itu tadi perbincangan saya dengan Indra Rudiansah.
Terkait dengan sebenarnya perkembangan vaksin COVID-19 seperti apa.
Jadi teman-teman, meskipun Anda yang saat ini sudah melakukan aktivitas.
Kesadaran dengan bekerja, tetap menerapkan physical distancing.
Menggunakan masker dan juga harus menjaga kebersihan.
Cuci tangan, menggunakan sanitizer.
Ini selalu narasi yang akan saya pribadi dan rekan-rekan di media akan ucapkan.
Akan selalu ulangkan, diulangi terus berulang-ulang.
Karena memang cara ini paling sederhana.
oke terima kasih
Untuk mencegah kalian, saya pribadi.
Dari terpapar COVID-19 sebelum para ilmuwan seperti Indra.
Bisa melakukan terobosan dengan menemukan vaksin.
Untuk mengatasi virus COVID-19 sendiri.
Demikianlah live CNN Indonesia TV hari ini.
Sampai jumpa. Terima kasih atas perhatian Anda dan stay healthy. Bye-bye.